Dan langsung saja kita mengikuti konferensi pers terkait pencarian KRI Nanggala 4.
402. Terima kasih kehadiranmu.
Sebagaimana kita ketahui bersama.
Saat ini sedang menghadapi suatu masalah.
Yaitu masih belum kontaknya.
Masih belum dapat kontak dengan kapal selam kita KRI Nanggala.
Usaha-usaha untuk pencarian sudah dilakukan secara intensif.
Yang akan memberi penjelasan lebih detail adalah Panglima TNI dan KSAL.
Jadi saya segera saja persilahkan Panglima TNI.
Saya yakin seluruh bangsa semua.
Hatinya, pikirannya, fokusnya adalah.
Agar anak-anak kita bisa kita selamatkan secepat mungkin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Salam, Om Swastiastu.
Yang terhormat Bapak Menteri Pertahanan.
Yang saya hormati Bapak Kapolri, Bapak Kasal.
Dengan KRI Nanggala 4.
Melalui prosedur.
Dan terakhir adalah.
Dengan kejadian yang

Masih terus dilakukan.
TNI Angkatan Laut.
Sedang melaksanakan pencarian.
Rencana akan dibantu.
Instansi pemerintah lainnya.
BPPT, dan Basarnas.
Kita semua berharap.
di dalam perairan
Saudara sekalian.
Penjelasan lebih detail.
Terkait kronologi.
Seperti apa yang tadi sudah disampaikan Bapak Menteri Pertahanan dan Panglima TNI.
Untuk unsur-unsur Angkatan Laut di dalam melaksanakan kegiatan penembakan ini adalah bagian dari pembinaan kemampuan dan kekuatan TNI Angkatan Laut.
Yang mana pada saat ini akan dilaksanakan latihan penembakan rudal C-802 dan torpedo kepala perang, di mana sasarannya adalah salah satu KRI.
Demikian, pada saat kemarin hari Rabu tanggal 21 April 2021 dilaksanakan dulu latihan penembakan torpedo kepalatihan dari KRI Nanggala.
Dan sesuai dengan prosedur sudah kita laksanakan semuanya.
Namun demikian, pada jam 2.30 sudah kita laksanakan isyarat terbit, mulai latihan.
Namun pada jam 03.00 KRI Nanggala izin menyelam periskop depth pada kedalaman 13 meter, kemudian persiapan untuk menembak torpedo.
Dan sea rider penjejak, ya, di samping sesuai prosedur.
bahwa di dalam penembakan terbit di dalam penembakan terbit
Kapal selam akan didampingi oleh Sea Rider penjejak.
Yang di situ di dalamnya ada orang Kopaska maupun dari kapal selam sendiri.
Untuk nantinya apabila torpedo meluncur, mereka akan mengikuti.
Kemudian jam 03.00 sampai jam 03.30 digeledah Conning Tower KRI Nanggala.
masih terlihat oleh tim penjejak Sea Rider.
Dalam jarak 50 meter.
Dan jam 03.30 KRI yang lain menempati posisi untuk mengecek torpedo warning.
Dalam hari ini adalah unsur-unsur yang lain yang PAM ini sudah persiapan untuk persiapan torpedo meluncur.
Namun demikian pada jam 3.46, Sea Rider memonitor periskop dan lampu pengenal KRI Nanggala.
Yang perlahan-lahan mulai menyelam dan tidak terlihat.
Jadi akan menyelam.
Jadi untuk menembakkan tersebut KRI Nanggala harus menyelam.
Pada 0346 sampai 0446 GT penembakan terus-menerus memanggil KRI Nanggala namun tidak ada respon.
Jadi harusnya saat tenggelam tadi masih ada periskop depth masih kelihatan.
Namun demikian ini langsung tenggelam, tidak ada periskopnya.
Dan komunikasi saat itu sudah di.
jadi kita tidak rejalin
Yang harusnya penembakan tadi harusnya minta otorisasi akan melaksanakan penembakan.
Namun demikian, begitu akan diberikan otorisasi, dipanggil-panggil, sudah tidak respon.
Sehingga pada jam 03.46 sampai 06.46 terus dilaksanakan manggil dan tidak respon.
Dan pada jam 04.17 kita terbangkan heli dari
RI GNR untuk melaksanakan deteksi visual.
Namun dari deteksi visual hasilnya juga nihil, sehingga dilaksanakan dengan komunikasi maupun tidak bisa dilaksanakan.
Kemudian estimasi KRI Nanggala timbul sesuai jadwal ini adalah jam 05.
Jadi harusnya jam 05.15 apabila komunikasi tidak terjalin sesuai jadwal.
Mereka sebenarnya sudah harus timbul.
Ya, namun demikian pada jam 05.15 KRI Nanggala tidak timbul.
Dan tidak terlihat di permukaan, komunikasi tidak jaring pada jaring utama dan jaring cadangan.
Kemudian pada jam 05.15 kita adakan prosedur sublok.
Yang mana aksi yang dilaksanakan apabila kapal selam hilang kontak dan diduga mengalami permasalahan.
Ini memang sudah sesuai prosedur untuk kapal selam.
Kemudian pada 06.46 kita laksanakan isyarat submis.
Jadi 3 jam dari waktu hilang kontak.
Sehingga seluruh unsur-unsur yang melaksanakan pengamanan di luar untuk melaksanakan pencarian, latihan kita tunda.
selanjutnya akan kita laksanakan isarat sub miss
dan nantinya akan
selanjutnya akan kita laksanakan isarat sub miss
Apabila kapal selam sudah dipastikan tenggelam dengan bukti otentik.
Jadi sampai sekarang belum ada bukti otentik.
Artinya belum terdeteksi di mana posisinya.
Sehingga belum kita isyaratkan untuk sapsang sesuai tadi yang disampaikan.

Ini adalah kronologis untuk KRI Nanggala yang sampai saat ini masih dalam pencarian.
Jadi oleh seluruh unsur yang tergabung dalam latihan penembakan torpedo.
Sud Kepala Perang maupun C802 yang dilaksanakan.

Ada di laut sekarang ini, serta 2 kapal selam dan 5 pesawat udara yang mendukung latihan ini.
Sehingga latihan kita tunda, sekarang ini kita konsentrasikan untuk pencarian kapal selam.
Dan kemarin atas izin Panglima TNI, kita distress pada negara-negara yang tergabung dalam konferensi kapal selam.
Yang selama ini sudah terjalin dengan negara-negara yang memiliki kapal selam.
Dan dari tersebut sehingga negara-negara yang memiliki kapal selam.
Mereka siap untuk membantu.
Dan yang sudah berangkat adalah dari Singapura dan dari Malaysia.
dan delapan negara lainnya akan siap juga membantu perasaan
Lainnya akan siap juga.

Jadi ini sudah menjadi kesepakatan di dalam konferensi bahwa siapa pun yang mengalami kedaruratan.
Mereka wajib memberikan bantuan untuk keselamatan.
Dia tidak ada nuansa politik maupun tidak ada lawan, semuanya hanya untuk membantu dalam hal kemanusiaan.
Ya, demikian mungkin dari saya yang dapat saya sampaikan.
Kami kembalikan lagi kepada Panglima TNI.
Itu tadi penjelasan dari Kepala Staf Angkatan Laut. Mungkin kalau ada pertanyaan.
Di sini ada Bapak Menhan, ada Kepala Staf Angkatan Laut, dan ada saya sendiri.
Kami silakan. Ya. Ya, yang angkat tangan belakang dulu ya, silakan. Iya, Panglima dari Metro TV izin bertanya, kemampuan dari KRI Nanggala 402 ini untuk memastikan bahwa 53 ABK yang di dalam itu oksigennya cukup seperti apa? Panglima bisa dijelaskan kemampuan dari KRI Nanggala itu seperti apa? Dan kemarin juga ada informasi adanya gerakan di bawah.
Baik, terima kasih.
Jadi kemampuan oksigen KRI apabila kondisi blackout seperti sekarang ini, kalau diperkirakan blackout.
Itu mampu 72 jam, jadi kurang lebih 3 hari.
Sehingga kalau kemarin saat hilang kontak jam 3, hingga nanti bisa sampai hari Sabtu jam
Sehingga 72 jam.
Mudah-mudahan ini sebelum ini dapat segera ditemukan sehingga oksigen, cadangan oksigen masih ada.
Yang kedua pertanyaan adalah adanya indikasi di bawah laut, bagaimana dilanjut?
Ada dua pertanyaan yang sama antara Metro dan Kompas, silakan.
Jadi yang kemarin ditemukan itu adalah rumpon, ya, rumpon bawah laut, jadi kemagnetannya sangat lemah.
Nah, tadi yang baru kita temukan saat Bapak Panglima TNI ke sana.
Tadi ada dari magnetometer KRI Rimau itu ditemukan kemagnetan yang tinggi di dalam suatu titik.
Yang kedalamannya kurang lebih 50 sampai 100 meter melayang.
Nah, mudah-mudahan nanti sore bisa kita aksi menggunakan multi band echosounder.
Yang sekarang sedang kita pasang di KRI Rimau portable.
Dan nanti sore mudah-mudahan KRI Rigel juga bisa datang.
Nah, ini nanti bisa diaksi yang lebih rinci lagi sehingga kelihatan di situ.
Yang tadi ditemukan yang kemagnetannya tinggi.
Harapannya Komandan tersebut adalah KRI Nanggala.
Terjawab ya dari Metro dan Kompas.
Baik, tadi dari Kompas menanyakan tentang rencana pengadaan alutsista ke depan.
Jadi memang kejadian ini juga menggarisbawahi.
Bahwa memang pertahanan negara adalah suatu pekerjaan upaya yang sangat rumit.
Yang memerlukan suatu teknologi yang sangat tinggi.
Dan yang unsur bahaya.
Jadi inilah masalah pertahanan negara.
Hampir semua kegiatan di bidang pertahanan negara, apakah di laut, di udara, atau di darat.
Mengandung tiga unsur itu adalah.
Kegiatan yang sangat rumit, membutuhkan teknologi tinggi.
Profesionalitas juga yang tinggi daripada.
Dan mengandung unsur bahaya yang sangat tinggi.
TNI untuk melaksanakan fungsinya harus dalam keadaan siap tempur setiap saat.
Karena itu sangat dibutuhkan latihan.
Dan latihan pun mengandung masalah bahaya yang sangat tinggi.
Jadi ini masalahnya.
Kemudian juga bahwa alutsista di bidang pertahanan cukup mahal.
Dan karena itu pimpinan negara selalu dihadapkan dengan dilema.
harus mengutamakan pembangunan kesejahteraan
tapi menjaga kemampuan negara

Menjaga kemampuan pertahanan supaya kedaulatan kita tidak diganggu.
Nah, ini selalu, karena itu Presiden telah memerintahkan saya.
Satu tahun yang lalu untuk bersama-sama pimpinan TNI.
Menyusun suatu master plan, rencana induk.
Yang beliau menghendaki suatu rencana induk 25 tahun.
Yang memberi kepada kita suatu totalitas.
Kemampuan pertahanan. Ini sedang kita rampungkan. Kita.
Sedang menyusun, kita sedang memperbaiki, dan insya Allah dalam 2-3 minggu ini kita akan bersama dengan Panglima TNI dan Kepala Staf kita rampungkan dan akan kita.
dan dia juga mendapatkan pengajaran dari pembangunan negara selatan
Pengadaan alutsista untuk lebih tertib, lebih efisien. Tapi kita memang perlu meremajakan.
Kan alutsista kita, banyak alutsista kita adalah memang karena keterpaksaan dan karena kita utamakan pembangunan kesejahteraan, kita belum modernisasi lebih cepat.
Tapi sekarang ini mendesak kita harus modernisasi alutsista kita lebih cepat lagi.
Dan kami yakin, saya yakin bahwa dalam waktu dekat.
Perlengkapan bisa kita modernisasi untuk tiga matra.
Darat, laut, dan udara.
Tapi saya garis bawahi biar rakyat juga tahu.
Anak-anak kita untuk menjaga kedaulatan negara itu sangat penuh dengan tantangan.
Setiap hari mereka hadapi bahaya.
Karena itulah kita mohon semua masyarakat, kita mari kita berdoa bahwa anak-anak kita bisa kita ketemui dalam waktu yang sesingkat-singkatnya.
Saya kira itu penjelasan saya. Ya.
Kita sedang dalam rangka serahkan modernisasi alutsista untuk tiga angkatan.
Dan kita akan lakukan dengan suatu upaya komprehensif dan upaya yang seefisien mungkin.
Tapi kita ingin punya TNI yang handal.
Saya kira itu dari saya. Terima kasih. Terima kasih, Pak Menhan.
Baik, tadi kita ikuti bersama konferensi pers yang digelar oleh Menteri Pertahanan Prabowo Subianto bersama dengan Panglima TNI Marsekal TNI Hadi Tjahjanto.
Terkait bagaimana pencarian kapal selam KRI Nanggala 4.
Disampaikan oleh Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Martono bahwa hingga saat ini belum ada bukti otentik terkait di mana posisi persisnya kapal selam KRI Nanggala 402 saat ini.
Dan dikabarkan bahwa
Instansi pemerintah, BPBD dan Basarnas, termasuk juga konvensi negara-negara yang memiliki kapal selam, di antaranya Singapura, Malaysia, dan 8 negara lainnya akan membantu proses pencarian.
Tadi juga dari Menteri Pertahanan Prabowo Subianto sempat membahas terkait peremajaan alutsista yang masih akan dibahas dalam 2 hingga 3 minggu ke depan bersama dengan Panglima TNI.
Dan akan disampaikan hasilnya kepada Presiden Joko Widodo.
Kita masih akan terus mengikuti pencarian.
Kapal selam KRI Nanggala 402, di mana konferensi persnya masih digelar di kawasan Badung, Bali.